Persiapan seluruh cabang tim nasional Asian Para Games telah memasuki fase terakhir.
Indonesia menargetkan total 16 keping medali emas.
Ada empat cabang olahraga yang menjadi andalan untuk meraih medali emas.
Yaitu badminton, atletik, tenis meja, dan juga renang.
Siapa saja atlet yang berpeluang mendapatkan medali?
Berikut liputannya untuk Anda.
Pada ASEAN Para Games di Kuala Lumpur lalu,
Cabang renang mendulang 13 medali emas dan mencatatkan 9 rekor baru.
Hal ini menjadikan cabang olahraga renang menjadi salah satu cabang.
Yang diunggulkan meraih medali emas pada ASEAN Para Games nanti.
Saat ini, tim renang Para Games Indonesia telah memasuki latihan ringan prakompetisi.
Jendi Panggabean, Marianus dan Suci masih tetap menjadi andalan.
Tim renang Indonesia mewaspadai Tiongkok yang pada Paralimpiade lalu berhasil meraih banyak medali emas.
Rencanakan 4 medali emas.
Mudah-mudahan ya minta doa restunya aja.
Mudah-mudahan bisa tercapai.
Kalau Suci itu nomornya 100 dada sama 200 gaya ganti.
Kemudian kalau jendi 100 punggung.
Laura 100 Sky Paper.
Meski pada Asian Para Games 2014,
Cabang olahraga atletik belum mampu menyumbang emas.
Komite Nasional Paralimpik Indonesia yakin para atlet akan menyumbangkan medali emas.
Sabto Yogo Purnomo akan menjadi unggulan di nomor 100 meter T37 Putra.
Setelah pada ASEAN Para Games lalu,
Meraih dua medali emas.
Setio Budi, pria asal Temanggung yang tampil dalam nomor lompat jauh,
Di Paralimpiade Rio, Brazil juga merupakan andalan Indonesia.
Dua medali perunggu di dua ASEAN Para Games sebelumnya.
Menjadikan Setio semakin mantap untuk memantapkan target pribadinya meraih medali emas.
Mulai fase tahap kompetisi, yaitu kita peningkatan.
Berdasarkan kecepatan, daya tahan kecepatan.
Dan kita siapkan mental dan saya segala macam.
Cabang olahraga badminton menjadi cabang yang paling diunggulkan.
Pada Asian Para Games di Incheon, Korea Selatan, cabang ini menyumbangkan 4 medali emas.
Ukun Rukaindi dan Hari Susanto masih menjadi andalan tim Indonesia.
Badminton menargetkan 4 medali emas.
Sementara itu, pemain senior tenis meja Indonesia David Jacob tetap akan menjadi andalan Indonesia.
David yang pada Paralimpiade London 2012 merebut perunggu akan memimpin tim tenis meja Indonesia meraih medali.
Putrama, Solo.